Akan mengupdate 3 berita terpopuler hari ini, Kamis 14 Maret 2022.
Kira-kira ada 3 berita terpopuler apa saja? Ini dia videonya.
Sahabat Kompas TV, di berita pertama, Mendag angkat bicara terkait
Pembatasan barang bawaan penumpang dari luar negeri.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan angkat bicara soal peraturan
Menteri Perdagangan Nomor 36 Tahun 2022.
Mendag menegaskan pembatasan barang bawaan penumpang dari luar negeri.
Untuk mempermudah masyarakat terkait barang bawaan dari luar negeri dikenakan pajak.
Zulhas mengatakan tidak masalah jika penumpang membawa barang bawaan.
Yang diperuntukkan untuk oleh-oleh.
Nah, sekarang diatur yang beli ya lebih dari berapa? Dua pasang ya.
Kalau dulu berapa aja kan harus bayar.
Sebetulnya Permendag ini membantu.
Sekarang kalau beli dua pasang nggak apa-apa.
Di berita selanjutnya, KPU menetapkan pasangan calon Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Unggul di Sulawesi Utara.
KPU telah menyelesaikan rapat pleno rekapitulasi suara tingkat nasional.
Penghitungan suara tingkat Provinsi Sulawesi Utara.
Gibran Rakabuming unggul di Provinsi Sulawesi Utara dengan raihan 1.229.069 suara.
Sementara itu, pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD menempati urutan kedua dengan raihan suara
Sedangkan pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar menempati posisi terakhir dengan raihan 119.103 suara.
Demikian pembacaan model D hasil provinsi untuk pemilu presiden wakil presiden dari Provinsi Sulawesi Utara.
Apakah kita bisa sahkan?
Dengan demikian, model di hasil provinsi untuk pemilu presiden wakil presiden di Provinsi Sulut kita sahkan.
Di berita terakhir, sahabat Kompas TV, akses jalan keluar masuk hingga rel kereta api di Stasiun Tawang Semarang dikepung banjir.
Inilah kondisi banjir di Stasiun Tawang, Semarang.
Banjir pun kini berdampak pada lumpuhnya aktivitas stasiun.
Banjir menggenangi dari akses jalan keluar masuk kawasan stasiun hingga jalur rel kereta.
PT KAI Daop 4 Semarang mengalihkan penumpang turun kereta ke Stasiun Semarang Poncol mulai Kamis pagi.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tadi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kalau begitu saya pamit undur diri dulu, tapi jangan lupa untuk di like, share, komen, dan subscribe channel YouTube Kompas TV.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.